Kita mulai topik yang pertama, Muhammad Ahsan Hendra Setiawan lolos ke semifinal Indonesia Open setelah menaklukkan Raja Ganda Putra Asia Hiroyuki Endo Yuta Watanabe di perempat final.
Ganda putra peringkat 4 dunia sempat unggul mudah di game pertama, namun di game kedua duo Jepang mengganti gaya permainan dan memaksa The Daddies bermain hingga game ketiga.
Ahsan Hendra menang dalam laga 3 game dengan skor 21-15, 9-21, dan 21.
Laga keduanya berlangsung selama 63 menit di babak semifinal.
Ahsan Hendra akan berhadapan nantinya dengan pemenang laga antara Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto melawan Takuro Hoki Yugo Kobayashi.
Duet Ahsan Hendra sudah mengikuti 10 turnamen, 9 di antaranya, di mana keduanya berhasil menembus perempat final.
Terakhir Ahsan Hendra gagal mencapai perempat final dalam gelaran Malaysia Masters 2019 pada Januari lalu. Yang pertama pasti kita ngucap syukur alhamdulillah ya, udah bisa ngelewatin partai yang krusial buat kita. Karena udah sempat leading, sudah sempat di atas angin set ketiga, akhirnya bisa kesusul dan lawan juga berbalik unggul. Tapi alhamdulillah kita bisa.